Saudara, sebuah SPBU di Jalan Sendawar Raya, Kutai Barat, Kalimantan Timur terbakar dan menghanguskan 6 kendaraan bermotor.
Kebakaran SPBU di Jalan Sendawa Raya, Kampung Ngenyan Asa, Kecamatan Barong Tongkok, Kutai Barat, terjadi pada Sabtu siang.
Api diduga dari salah satu sepeda motor yang terbakar usai melakukan pengisian bahan bakar jenis Pertalite.
Kebakaran menyebabkan 6 unit motor bersama 2 dispenser SPBU terbakar.
Petugas SPBU bersama warga memadamkan api dengan alat pemadam api berat.
Kemudian 8 unit truk damkar BPBD Kutai Barat.
Dal Karhutla Dinas Kehutanan Kaltim dan Water Cannon Polres Kutai Barat dapat memadamkan api sekitar 30 menit kemudian.
Polisi menyatakan penyebab api dari salah satu motor saat antre BBM.
Tidak ada korban jiwa, tetapi penyelidikan dari keterangan saksi dan CCTV masih dilakukan.